Dan Perlindungan Hak Anak serta seluruh jajarannya.
Riuh bergemuruh dari anggota DPR dan sejumlah elemen masyarakat yang hadir dalam ruang sidang paripurna.
Agenda keempat yakni pengambilan keputusan tingkat 2 tentang RUU Tindak Pidana Kekerasan Seksual.
Sah menjadi undang-undang setelah Ketua DPR RI Puan Maharani meminta persetujuan dari 9 fraksi yang hadir.
Tanpa interupsi dan catatan, seluruh fraksi menerima RUU ini untuk disahkan menjadi undang-undang.
Selanjutnya kami menanyakan kepada setiap fraksi.
Apakah undang-undang tentang tindak pidana kekerasan seksual dapat disetujui untuk disahkan menjadi undang-undang?
Wakil pemerintah yaitu Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak I Gusti Ayu Bintang Darmawati menyambut gembira keputusan ini.
Ia menyebut bahwa melalui undang-undang ini pemerintah berkomitmen memberikan perlindungan bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Khususnya dalam melindungi korban kekerasan seksual yang marak terjadi saat ini.
Pihaknya akan segera membuat aturan detail terkait implementasi dari Undang-Undang TPKS untuk disosialisasikan kepada masyarakat.
Mana rancangan undang-undang ini nantinya menjadi undang-undang yang implementatif. Ketika kita bicara implementatif,
Bagaimana kita ke depannya ini adalah mengatur dalam pelaksanaan.
Peraturan pelaksanaan, baik itu melalui peraturan presiden maupun dengan PP.
Nah, nanti setelah ini disahkan, PR kami dari pemerintah, tentu langkah-langkah yang akan kita lakukan adalah
Sosialisasi dan koordinasi dengan lintas kementerian, lembaga, demikian juga pemerintah daerah.
Agar rancangan undang-undang ini betul-betul implementatif untuk kepentingan yang terbaik kepada korban.
Perwakilan Komnas Perempuan Andi Yentriani turut mengapresiasi DPR dan pemerintah.
Atas pengesahan undang-undang ini.
Menurutnya, penantian panjang hadirnya undang-undang yang berpihak kepada korban kekerasan seksual.
Akhirnya dapat dirasakan bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Untuk memastikan bersama bahwa undang-undang ini bisa diimplementasikan dengan baik.
Salah satu hal yang harus segera kita antisipasi adalah lonjakan pengaduan kasus.
Karena pasti korban merasa jauh lebih dikuatkan dengan hadirnya undang-undang ini.
Dan upaya dari masyarakat untuk turut serta dalam pencegahan dan pengawasannya.
Akan menjadi kunci.
Wamenkumham Edward Omar Sharif mengakui masih ada sejumlah kekosongan dalam Undang-Undang TPKS.
Seperti perlindungan bagi korban pemerkosaan, aborsi, dan pemaksaan hubungan seksual.
Karena itu pihaknya akan segera duduk bersama dengan Komisi 3 DPR RI.
Untuk membahas rancangan undang-undang Kitab Hukum Pidana.
Yang direncanakan akan disahkan sidang paripurna Juni mendatang.
Hal ini agar korban perkosaan, aborsi, dan pemaksaan hubungan seksual.
Turut mendapatkan perlindungan hukum.
Kita sudah mendapat surat dari Komisi 3 ya, dan itu kita agendakan pada bulan Juni.
Jadi masuk pada persidangan yang berikut.
Undang-undang TPKS selanjutnya akan dibawa ke Presiden.
Dan Presiden memiliki waktu 30 hari untuk menandatangani Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual.